Para pengusaha kapal angkutan Danau Toba mendukung keharusan pembuatan manifest penumpang meski prosesnya bertahap.
Ya, dan sehingga sekitar 400 kapal motor angkutan Danau Toba dapat mencatat data penumpang dengan baik.
Baik oleh pengusaha angkutan maupun petugas Dinas Perhubungan setempat.
Seminggu setelah tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun 5 di perairan Danau Toba.
Masih sangat sedikit angkutan Danau Toba dan petugas perhubungan yang membuatkan manifest penumpang.
Dokumen yang ada hanyalah data jumlah penumpang dan barang yang diangkut.
Karena pembayaran ongkos orang dan barang masih banyak dilakukan di atas kapal saat sudah berlayar.
Tekad Kementerian Perhubungan mendorong pembuatan manifest di sekitar 35 pelabuhan yang ada di kawasan Danau Toba didukung para pengusaha.
Sarana loket dan kesiapan petugas perhubungan diharapkan berjalan bertahap seiring dengan tujuan pemerintah.
Meski manifest tidak pernah dibuat selama ini.
Pembuatannya akan dimulai secara manual dengan mencatat nama dan
Umur penumpang lalu diserahkan kepada petugas Dinas Perhubungan atau Syahbandar yang bertugas di pelabuhan.
Dilanjutkan dengan pembangunan dan pengoperasian loket serta tiket di semua pelabuhan.
Sehingga tidak ada lagi alasan bagi pengelola transportasi untuk tidak punya manifest. Kalau perizinan sekarang, kalau kesulitannya ya ada-ada juga.

Dari besar kapalnya. Buatan loket di setiap dermaga.
Biar tahu kita penyeberangannya berapa gitu.
Biar bisa pakai karcis, karena selama ini nggak ada pakai karcis ini.
Nasi manual lah istilahnya.
Sebagian besar kapal angkutan penumpang di 7 kabupaten yang mengelilingi Danau Toba.
Memang tidak memiliki manifest penumpang.
Namun tetap memiliki surat izin laik berlayar.
Para pengusaha juga menyatakan.
Siap menerima petugas yang akan melakukan rem cek.
Atau uji kelaikan terhadap kapal yang dioperasikan di Danau Toba. Agus Supratman, Toba Samosir, Sumatera Utara.